Gabungan Industri Kendaraan Bermotor Indonesia atau GAIKINDO melaporkan
Ekspor kendaraan utuh atau CBU dari Indonesia ke pasar global.
Terus meningkat dari tahun ke tahun.
Sedikitnya ada 80 negara di dunia yang menjadi negara tujuan ekspor kendaraan.
Yang diproduksi di Indonesia.
Di pembukaan acara pameran otomotif GIIAS 2000.
Ketua Umum Gaikindo Yohanes Nanggoy menyebutkan
Dalam periode Januari hingga Juli 2020.
Gaikindo melaporkan telah ada lebih dari 242 ribu unit kendaraan.
Yang diekspor ke sekitar 80 negara dengan variasi kandungan dalam negeri.
Mulai 30 hingga 80%.
Nanggoe juga menambahkan ekspor kendaraan yang dilakukan.
Di selama tahun 2022 naik sekitar 45,8%.
Dari periode yang sama tahun lalu.
Ekspor kendaraan dalam keadaan utuh atau CBU.
Juga terus meningkat dari tahun ke tahun.
Pada periode Januari Juli 2022.
Total ekspor CBU adalah 242.201 unit.
Dan jutaan set CKD serta komponen.
Dibandingkan dengan periode yang sama di tahun 2020.
Tercatat kenaikan angka ekspor CBU sebesar 45,8%.